Sidang gugatan pra-peradilan yang diajukan buron kasus dana hibah Kadin Jatim LaNyalla Mattalitti.
Memasuki babak akhir dan hari ini sidang mengagendakan pembacaan kesimpulan.
Kejaksaan Tinggi Kejati Jawa Timur meminta Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Untuk menolak gugatan pra-peradilan yang diajukan oleh Lanyala Mataliti.
Jaksa meyakini mereka telah menjalankan prosedur hukum sebelum mengeluarkan surat perintah penyidikan.
Dan penetapan Lanyala sebagai tersangka.
Jaksa meyakini ada rekayasa pembuatan surat hutang itu karena dibuat mundur.
Begitu juga dengan pengembalian uang negara yang dinilai jaksa tidak menghapuskan tindak pidananya.
Apalagi Lanyala mengambil keuntungan 1,1 miliar rupiah.
Hasil dari penjualan saham publik Bank Jatim yang dia beli menggunakan dana hibah.
Kuasa hukum Lanyala memilih menyerahkan kesimpulan tanpa dibacakan di hadapan sidang.
Dan rencananya Hakim Tunggal Ferdinandus.
Membacakan putusan gugatan ini pada Selasa besok.